Kita ke informasi selanjutnya, media sosial sempat diramaikan dengan sebuah thread yang mengungkap adanya transaksi jual beli data nomor induk kependudukan, KTP elektronik, dan kartu keluarga secara ilegal.
Menanggapi itu, Menteri Dalam Negeri menjamin keamanan data EKTP masyarakat.
Isu jual beli data nomor induk kependudukan, KTP elektronik, dan kartu keluarga di media sosial sempat ramai di jagat maya beberapa hari terakhir.
Adalah Hendra Hendrawan, pemilik akun Twitter @hendralm yang mencuit adanya transaksi jual beli data IKTP dan kartu keluarga dalam sebuah tweet di Twitter pada Jumat 26 Juli lalu.
Melalui tweet yang tulisnya, Hendra mengungkapkan ada grup Facebook bernama Dream Market Official yang berisi transaksi jual beli data nomor induk kependudukan dan kartu keluarga secara ilegal.
Kepada detik.com, Hendra mengaku awalnya ada rekannya yang ditipu anggota yang bergabung dalam grup tersebut.
Ia pun iseng.
Bergabung ke dalam grup itu pada Februari lalu.
Hendra lantas penasaran untuk apa ada orang mencari data NIK, IKTP, kartu keluarga, hingga foto selfie dengan KTP.
Menurutnya, data itu dipergunakan untuk sejumlah hal termasuk kejahatan.
Hendra dan sejumlah warganet yang ikut berkomentar di tweetnya mengaku resah dengan adanya kasus ini.
Sejak cuitannya menjadi viral di media sosial, ia telah dikeluarkan atau diblok dari grup Facebook Dream Market Official.
Menanggapi kekhawatiran masyarakat, Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo menjamin keamanan data KTP elektronik.
Ia juga menilai tidak etis jika data yang diberikan oleh Kementerian Dalam Negeri yang sudah menandatangani MOU dengan semua perbankan diperjualbelikan.
Oh enggak, dijamin aman.
Hanya ada oknum-oknum yang coba-coba buka di Google dan sebagainya.
Itu yang sedang kita koordinasikan dengan pihak kepolisian.
Tapi at least data yang kita MOU dengan semua perbankan.
BPR, lembaga-lembaga finance sekarang sudah semua bisa dipertanggungjawabkan karena ada rekomendasi dari OJK.
Polisi juga mendalami kebenaran isu jual beli data IKTP dan kartu keluarga di medsos.
Dikutip detik.com, Karopenmas Divisi Humas Polri Brigjen Pol Dedi Prasetyo menyebut
Polisi belum menerima laporan terkait isu jual beli data pribadi hingga saat ini. Kemudian ada foam kosong, kosong.
Namun, polisi akan proaktif melakukan analisis dan patroli siber untuk mencari kebenaran.
Isu tersebut. Kenapa tadi Bapak bilang?
Sebelumnya, rancangan Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi menjadi salah satu RUU yang masuk dalam program legislasi nasional prioritas 2019.
Namun hingga saat ini draft rancangan undang-undang masih berada di pemerintah sehingga belum bisa dibahas di Komisi 1 DPR.
Posisi RUU Perlindungan Data Pribadi masih ada di pemerintah.
Kami di DPR masih menunggu draft yang akan diserahkan.
Yang setahu saya memang saat ini masih ada di Seknek.
Mudah-mudahan dalam waktu secepatnya bisa segera diserahkan ke DPR untuk masuk dalam pembahasan.
Karena memang hari ini ya kita sudah sangat krusial, sangat urgent sekali untuk membutuhkan undang-undang untuk melindungi data pribadi masyarakat.
Jadi ya sekali lagi ya saya berharap dalam waktu yang sangat-sangat dekat ini, sangat dekat bisa segera diserahkan ke DPR ya.
Anggota Komisi DPR dari fraksi PDIP Charles Honoris pesimistis RUU itu akan disahkan pada DPR periode ini.
Karena hanya menyisakan 2 bulan masa bakti.
Namun, Charles meminta pemerintah segera menyerahkan draft RUU ke Komisi 1 agar bisa dibahas lebih dulu.
Isu jual beli data ektp dan kartu keluarga di media sosial patut menjadi kekhawatiran publik tidak kurang.
Pihak kepolisian juga turun tangan untuk menyelidiki informasi tersebut.
Kementerian Dalam Negeri sebagai pemegang data penduduk warga Indonesia memastikan pihaknya tidak pernah
Menjual belikan data kependudukan.
Jika data penduduk sudah menyebar luas, lalu siapa yang bertanggung jawab?
Dan apa saja kemudian potensi bahaya yang akan mengintai.
Kita akan mengelaborasi soal ini dengan dua narasumber saya yang sudah hadir di studio.
Pak Ahmad Suwadi, anggota Ombudsman Republik Indonesia.
selamat malam pak swadi
Terima kasih Pak Suwadi sudah hadir.
Selamat malam, Ferdi.
Selamat malam, terima kasih Mas Damar.
Dan kita juga sudah.
terima kasih pak rudi
Mencoba untuk menghubungi Pak Zudan Arif Fakrulloh, Dirjen Dukcapil Kemendagri.
Ini kebetulan memang berada di luar studio.
Tapi kita masih terus mencoba untuk menghubungi Pak Zudan.
Dan juga sebenarnya kita juga mengundang pihak kepolisian, Pak.
Karena kasus ini kan memang sudah mulai diselidiki begitu.
Tapi memang kemudian belum ada konfirmasi sampai kita mulai program ini.
Tapi kita langsung saja untuk ngobrol soal ini.
Mas Damar dulu ya.
Kita belakangan begitu.
Walaupun sebenarnya ini isu klasik ya Mas Damar rasanya ya.
Soal kebocoran data ini sudah cukup lama kita dengar dari beberapa waktu lalu.
Tapi kemudian sekarang keluar lagi modus yang sepertinya juga lebih canggih mengikuti perkembangan zaman begitu.
Teknologi yang berlangsung saat ini.
Dari kacamata Mas Damar sendiri melihat praktik ini seperti apa sekarang?
Sudah di level apa sekarang?
Kerawanan jual beli data ini?
Sebetulnya kalau kita melihat ke dalam tren teknologi.
Ada yang disebut dengan future crime.
Kejahatan-kejahatan masa depan.
Jadi kejahatan-kejahatan masa depan itu seperti apa?
Yang memanfaatkan teknologi dalam menggerakkan sebuah tindak pidana.
Jadi kalau dalam konteks sekarang sebetulnya yang kita saksikan sekarang atau yang membuat resah masyarakat sekarang itu adalah kejadian yang aktual.
Jadi yang kejadian aktual di mana masyarakat merasakan intrusi dari.
Pihak-pihak pengganggu terhadap data pribadi itu makin lama makin banyak.
Kalau dulu masyarakat takut negara melakukan intrusi terlalu jauh, tapi sekarang menjadi korporasi.
Korporasi dalam bentuk misalnya perusahaan-perusahaan aplikasi.
Yang menyediakan jasanya macam-macam.
Misalnya jasanya pinjaman online atau kredit online yang mudah dan lain sebagainya.
Baik yang legal ataupun yang ilegal ya?
Yang legal maupun ilegal.
Yang hanya dirasakan dalam masyarakat itu adalah seperti ini.
kok ya ketika buka handphone tiba tiba ada tawaran
Buka handphone, tiba-tiba ada tawaran.

tahun nomor kita dari mana
Jadi rasa rasa atau kegelisahan itu yang kemudian muncul.
Nah, ini tidak cepat diatasi dari sekian lama.
Jadi sehingga itu kemudian memuncak ya.
Dan puncaknya adalah karena orang tidak paham.
Tidak punya edukasi yang cukup baik tentang privasi.
Dan ini menurut saya adalah salah satu kritik terbesar.
Kenapa kita tidak punya edukasi privasi?
Karena memang tidak pernah ada upaya untuk menjelaskan secara baik ke publik.
Padahal ada amanat dalam Undang Undang Dasar 45 di pasal 28 ayat G tentang negara memerintahkan untuk perlindungan diri pribadi itu diupayakan.
Dan itu kemudian tidak kemudian diturunkan dalam bentuk undang-undang yang cukup pasti tentang perlindungan privasi.
Nah, itu yang menyebabkan, Mas, kalau menurut saya ketika kita bicara hari ini itu sebenarnya nggak jauh berubah dengan yang sebelumnya.
Problemnya selalu sama tentang siap apakah aman data kita.
Lalu kedua, siapa yang menjamin data itu ketika sudah dilindungi dia tidak disalahgunakan.
Nah, jaminan itu kan harus dilihat tiga hal ya.
Pertama bahwa ketika dia dikumpulkan, dia dikumpulkan secara baik.
Ketika sudah dikumpulkan dia dilindungi secara baik.
Lalu kemudian kalau dimanfaatkan harus diberitahu kepada yang pemilik datanya.
Nah, di sisi itu sebetulnya yang tidak pernah lengkap.
Karena orang hanya tahu dikumpulkan.
Tapi dilindungi dan dimanfaatkan orang nggak tahu sama sekali.
Dalam hal ini misalnya yang kejadian yang berkaitan dengan Dukcapil.
Saya rasa kekagetan orang adalah mereka tidak tahu bahwa datanya dimanfaatkan.
Mereka tahunya hanya itu data dikumpulkan oleh Dukcapil.
Padahal sebetulnya kalau kita bicara soal perlindungan privasi harusnya tiga aspek itu.
Tiga aspek itu harus disampaikan dari awal.
Ketika orang menyerahkan, dia tahu bahwa nanti datanya dilindungi.
Ketika dilindungi nanti dia akan ada dua aspek ketika bicara soal data fisiknya aman.
Lalu kedua, kalau dia dimanfaatkan pun juga aman.
Oke, sehingga kemudian dengan ada kasus seperti ini yang jadi sasaran tembak adalah Dukcapil.
Saya langsung ke Pak Zudan. Selamat malam, Pak Zudan.
Selamat malam Mas Ferdi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Zudan, ini kayaknya nggak bosen-bosen mungkin untuk mengonfirmasi soal ini ya Pak ya.
Sebenarnya seperti apa sih Pak? Tadi Pak Mas Damar tadi sudah menyampaikan bahwa.
Kerahasiaan ataupun juga penggunaan data data kependudukan termasuk NIK dan juga elemen kartu keluarga di sana.
Itu seperti apa sih Pak di Dukcapil sehingga kemudian ini menjadi kerancuan begitu Pak di tengah masyarakat?
Apa betul datanya ini disimpan dan tidak disalahgunakan begitu?
Pertama, saya ingin menjelaskan dulu apa yang fakta terjadi saat ini.
Oke, silakan Pak Zudan.
Kita itu tersebar di banyak tempat.
Data kita itu berada di banyak tempat.
Satu di tempat saya, di Direktorat Jenderal Dukcapil sampai dengan di jajaran di bawah.
Juta penduduk datanya ada di sana.
Yang kedua, data kita itu ada di lembaga-lembaga yang pernah kita mendapatkan pelayanan publik.
Atau pernah bertransaksi.
Di bank ada data kita.
Asuransi, pajak, kepolisian, SIM, di Badan Pertanahan pembuatan sertifikat, di lembaga asuransi, ada semua.
Bahkan data di sana lebih lengkap daripada data di saya.
Karena di sana ada nomor handphonenya.
Yang ketiga, di tempat yang saya sebut dengan instansi atau lembaga atau organisasi pemulung data.
Ini ada, Pak.
Organisasi atau pihak ketiga yang kerjaannya mengumpulkan data.
Oke, organisasi apa Pak Zudan?
Ya, saya belum bisa mengatakan.
Kan ada ini yang mengumpul-ngumpulkan data.
Berarti ini ilegal berarti pihak ketiga ini?
Itu ilegal.
Kemudian yang keempat, data di media sosial.
Itu mengumpulkan data kita semua.
Nah, sekarang coba mari kita bersama-sama membuka diri.
Lihatlah fakta di dunia maya.
Saya sudah lakukan kajian bersama tim.
Kita buka saja ketik KTPL di Google.
Keluar lebih dari 8 juta gambar KTP-el dalam waktu kurang 1 detik.
Kemudian diketik kartu keluarga.
Dalam waktu kurang satu detik akan muncul lebih dari 30 juta gambar.
Image kartu keluarga.
Inilah pesan yang ingin saya sampaikan kepada seluruh masyarakat.
Sesungguhnya saya ini selalu merasa tersanjung, Mas Ferdi.
Ketika ada masalah, Dukcapil menjadi tudingan pertama.
Bolanya langsung dilempar ke Dukcapil ya.
Ini artinya harapan masyarakat pada kami itu tinggi betul.
Kami mengumpulkan data karena masyarakat meregistrasi, kami kumpulkan.
Tapi kami nggak bisa menjaga sendirian.
Kalau masyarakat sendiri tidak menjaga datanya.
Nah, kami menjaga.
Dalam rangka menjaga perlu bantuan dari polisi.
Ini penyalahgunaan data.
Polisi harus bergerak.
Sanksi pidananya 2 tahun.
Dendanya sampai 10 miliar.
Bila terbukti ada orang lembaga yang menyalahgunakan penggunaan data itu.
Khusus di Dukcapil.
Pemanfaatan data itu hanya boleh untuk yang bertransaksi.
Jadi pasti diketahui oleh orangnya.
Misalnya saya mau kredit di BRI.
Data saya lah yang dibuka.
BRI tidak boleh membuka data orang lain.
Jadi diberi no password untuk membuka nik orang yang sedang bertransaksi.
Jadi kira-kira seperti itu gambarannya.
Pak Zudan, kalau begitu pertanyaan selanjutnya adalah
Seberapa rigid kemudian data data tersebut disimpan?
Melalui teknologi yang terbilang canggih begitu di dalam base data itu.
Atau SDM SDM yang menjaga data itu.
Dan artinya tidak boleh di sini ini bukan berarti tidak bisa kan ya?
Kita berikhtiar terus menjaga keamanan data.
Jadi mulai dari pengumpulan data, menjaga data.
Sampai dengan memanfaatkan data untuk perlindungan data pribadi.
Itu kita jaga terus.
Menjaganya ada dua cara.
Dari penjagaan fisik.
Jadi misalnya untuk masuk ke data center itu harus orang menggunakan tiga pintu.
Dengan pindai sidik jari.
Itu yang pertama.
Pengamanan secara sistem kita menggunakan VPN, Virtual Private Network.
Dan orang untuk masuk ke sistem harus dengan password.
Maka kita bisa tahu lembaga mana sedang mengakses data siapa, itu bisa kita ketahui.
Jadi misalnya data Mas Ferdi sedang diambil oleh misalnya Bank Sentral Asia.
Untuk buka rekening.
Itu kita tahu.
Kalau Mas Ferdi keberatan, misalnya, siapa yang buka data kita bisa cek.
Jam sekarang atau hari ini lembaga mana yang sedang membuka.
Yang diambil apa saja Pak datanya?
Nama atau alamat atau apa?
Kan banyak tuh.
Kalau untuk kartu seluler, pendaftaran kartu prabayar hanya NIK dan nomor KK.
Tidak ada data lainnya.
Kemudian kalau untuk seperti Pegadaian itu verifikasi data.
Ya atau tidak, cocok atau tidak.
Kemudian kalau untuk bank boleh lihat nama ibu ketika verifikasi kartu ATM misalnya.
Sangat selektif sesuai kebutuhannya.
Jadi aksesnya memang terbatas begitu ya Pak ya?
Akses terbatas dan tidak memberi data kami.
Hanya hak akses untuk verifikasi data.
Itu yang juga kemudian menjawab MOU dengan beberapa perusahaan swasta kemarin ya Pak? Betul.
Oke, Pak Zudan.
Kita akan konfirmasi ke Pak Saidi ini.
Kayaknya dari tadi udah mau ngasih komentar.
Tapi ditahan dulu Pak Saidi.
Kita akan break dulu.
Cnn Indonesia Prime News akan segera kembali saat lagi.
Kita kembali lanjutkan diskusi kita malam ini.
Ke Pak Swadi deh.
Apa kritikan, masukan, atau apa nih komentar dari apa yang tadi kita bahas sebelum kita break tadi, Pak?
Ya, jadi untuk yang terakhir ini viral tentang jual beli data.
Jual beli ini kan dipicu oleh MOU antara Dukcapil dengan perusahaan-perusahaan tadi ya.
Dan itu menimbulkan kekhawatiran.
Karena banyak orang selama ini seolah olah datanya itu diambil gitu.
Ada yang telpon menawarkan kredit dan lain sebagainya.
Dan itu kami sebenarnya ingin mengkonfirmasi kekhawatiran masyarakat.
Kemudian kami menyampaikan kepada Dukcapil ini ada pertanyaan pertanyaan seperti ini.
Meskipun bukan laporan resmi ya.
Tapi kekhawatiran itu muncul.
Nah, menurut kami harus dibedakan antara data yang di Dukcapil dan data yang dijual belikan.
Meskipun ada kemungkinan.
Tetapi kalau yang berkaitan dengan perusahaan perusahaan tadi, bank, pegadaian.
Menurut kami cukup safe ya, cukup aman.
Dan kami diyakinkan oleh Dukcapil bahwa orang yang mengakses data Dukcapil itu bisa diidentifikasi.
Jadi personil dari bank itu siapa dan jam berapa, menit berapa itu bisa.
Jadi kalau sampai ada pemanfaatan yang tidak selayaknya.
Itu bisa dicek.
Bisa di trace gitu ya.
Meskipun bukan tidak mungkin seperti soal pemilu dan sebagainya.
Tapi dalam hal ini menurut saya relatif aman.
Nah, tentang jual beli data menurut saya ini soal lain yang memang harus ditangani oleh polisi segera.
Karena kalau ini tidak ditangani akan meruntuhkan kepercayaan terhadap keamanan data Dukcapil.
Yang ini berkaitan dengan bank, berkaitan dengan transaksi dan lain sebagainya.
Ini bagi kami membahayakan.
Kalau sampai ada ketidakpercayaan masyarakat terhadap keamanan ini.
Dan tentu saja keamanan harus tetap dijamin.
Kami juga ingin mengatakan bahwa sustainabilitas dari keamanan ini.
Misalnya maaf sekarang Pak Judan ya.
Dia cukup tegas.
Tapi bagaimana dengan setelah itu? Apakah cukup aman?
Tadi beliau bilang ada di.
Data itu ada di mana-mana.

Dukcapil juga tidak hanya di satu tempat.
Jadi menurut kami juga harus ada keamanan ini.
Yang kedua adalah edukasi tadi itu.
Jadi bagaimana sebenarnya mereka itu untuk apa?
Diminta apa datanya itu.
Apakah harus diberitahu masyarakat?
Bahwa data data yang beredar, yang diperjualbelikan itu sebenarnya bukan dari sini.
Dan itu harus masuk.

Artinya memang kita sebagai.
Masyarakat juga tidak bisa memilah milih begitu ya.
Kemudian data yang kita share untuk kepentingan kepentingan yang kita anggap sepele itu ternyata dampaknya begitu berbahaya.
Kalau Mas Damar, kasus kasus yang sekarang ini sudah di tingkat apa sih sebenarnya penggolongannya ini?
Apakah memang sudah sebegitu bahayanya ancamannya atau bagaimana? Yang ditemukan di SafeNet apa?
Sebenarnya begini, saya ingin berangkat dari pemahaman bahwa yang kita bicarakan sebenarnya bukan data ya.
Yang paling pokok adalah soal privasi.
Privasi itu adalah hak asasi manusia.
Orang merasa aman, tidak diganggu oleh pihak lain, kurang lebihnya seperti itu rumusannya.
Jadi ketika kita bicara soal data pribadi tersebar, itu kan sebetulnya tentang privasi kita diganggu.
Dan gangguan keamanan itu bisa di tiga level.
Pertama di sistemnya, apakah sistemnya aman atau tidak, secure atau tidak.
Misalnya tadi sistem.
Sistem pendataan kita di Dukcapil itu aman atau tidak.
Kan itu pertanyaannya.
Kedua, apakah itu di level operasional?
Jadi dalam artian ini sekarang banyak sekali aplikasi.
Banyak sekali aplikasi mulai dari tadi disebut sosial media, minta data kita, lalu ada pinjaman online, kredit online, lalu juga ada yang lain-lain.
Misalnya Face App lah katakanlah, minta foto kita.
Rentenir online kata orang juga ada sekarang ya.
Jadi kan ada itu.
Nah, di situ kita harus lihat bahwa banyak juga perusahaan aplikasi yang nakal.
Artinya dia meminta data yang tidak sesuai dengan peruntukannya.
Atau dia bilang dia sebetulnya untuk gunanya untuk game, tapi dia meminta akses terhadap daftar kontak teman-teman kita.
Atau pinjaman online tapi dia minta juga data lebih spesifik ya, misalnya nomor telepon teman dan lain sebagainya.
Nah, itu artinya perusahaan perusahaannya juga harus ada pembatasan karena ini perkembangan teknologi yang maju.
Lalu yang ketiga di level communication.
Di mana orang bisa tanpa sadar sebetulnya dia self doxing.
Bisa juga dia ditipu.
Misalnya di pura-puranya dapat telepon dari pihak pembeli gitu.
Kemudian dia minta tolong dong verifikasi dengan foto dan selfie.
Dan itu yang kita temukan tadi ya.
Jadi dari tiga itu sebetulnya level-level keamanan itu kita perlu lihat teliti satu demi satu.
Di mana kita bisa meningkatkan perlindungan terhadap privasi kita.
Di Indonesia terus terang kalau kita melihat, mengakses itu semua.
Sebetulnya masih dalam kategori lemah.
Jadi kalau kita melihat di Asia Tenggara atau dibandingkan dengan Eropa.
Mereka punya hukum yang disebut dengan GDPR.
Di mana perlindungan privasi itu diatur sedemikian rupa sehingga tidak boleh disalahgunakan oleh pihak ketiga.
Jadi setelah dikumpulkan, dilindungi, lalu pemanfaatannya itu dibatasi.
Nah, bagaimana dengan di Indonesia?
Indonesia belum punya selevel perlindungan privasi seperti GDPR.
Atau perlindungan privasi misalnya di.
Perlindungan data pribadi di Amerika.
Nah, ini yang sebenarnya perlu kita dorong.
Karena kalau ini tidak ada, maka kita selalu akan seperti ini, ayam dan telur.
Ini sebenarnya aman atau enggak ya?
Karena nggak ada payung perlindungannya.
Termasuk literasi dari bagaimana kemudian memahami.
Literasi itu kan sebetulnya gini.
Dia ada dalam Undang Undang Dasar 45 kita.
Tapi kita tidak pernah tahu tentang itu.
Kan berarti kan ada gap, ada jurang yang sangat jauh.
Bahwa ternyata negara itu harus menyediakan payung perlindungan.

Karena kita tidak pernah diedukasi, kita nggak tahu siapa yang akan melindungi.
Apakah diri kita sendiri, apakah dia levelnya diserahkan pada perusahaan aplikasi atau diserahkan pada negara.
Yang terbaik menurut saya dilindungi oleh negara.
Yaitu dengan payung perlindungan hukum yang namanya Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi.
Nah, ini belum ada, Mas.
Sampai hari ini.
Sampai hari ini misalnya kita bicara ini.
Baru permen ya?
Baru memang ada 30 peraturan.
Tapi semua masih tertutup.
Asal tersebar-sebar.
Tersebar dalam pasal-pasal.
Belum dalam ini satu undang-undang yang.
Wadah khusus yang membahas tentang ini.
Pak Zudan, kalau saya tidak salah kan pengumpulan pengumpulan data dari masyarakat ini kan untuk single identity number begitu ya Pak ya?
Jadi semangat kita itu Indonesia menuju implementasi single identity number.
Jadi kita sudah menjaga seperti yang disampaikan Mas Damar.
Bahwa sejak mengumpulkan data, siapa pun mengumpulkan data itu diberi password orang itu.
Jadi kalau dia menyalahgunakan data langsung bisa kita lacak.
Dan di dalam sambil menunggu perlindungan data pribadi di RUU PDP, di dalam Undang-Undang Adminduk itu sudah eksplisit diatur tentang penyalahgunaan data dan pelindungan data pribadi.
Jadi negara, lembaga pengguna, dan petugas Dukcapil itu wajib melindungi data pribadi. Itu eksplisit, Mas.
Nah.

Perlindungannya hanya boleh digunakan sesuai peruntukannya.
Dan bagi yang melanggar itu diberi pidana 2 tahun sampai dengan sanksi denda 10 miliar.
Nah, saatnya sekarang itu kepolisian bergerak tegas.
Seperti saran Mas Suaidi tadi.
Ayo, orang baik tidak boleh diam, orang jahat kita hajar rame-rame.
Ini sudah saatnya kita bergerak sambil menunggu undang-undang perlindungan data pribadi.
Undang-undang yang ada sudah cukup kuat untuk melakukan penegakan hukum.
Jadi nggak perlu ragu, bergeraklah polisi. Gitu.
Untuk RUU nya Dukcapil udah tanda tangan, Pak?
Paraf kita memberi paraf karena nanti yang tanda tangan presiden.
Oke, parafnya udah ya Pak ya, berarti tinggal dibawa ke DPR.
Jadi saya ingin mengulangi ya, kalau.
Seperti ujaran kebencian dulu kan begitu rame ya.
Setelah ada polisi bertindak dan bikin khusus itu mulai sedikit mereda.
Dan jual beli ini itu sebenarnya seperti itu.
Jadi kalau polisi segera bertindak, apakah itu perorangan atau kelompok atau perusahaan.
Itu harus segera diberi sanksi atau dibawa ke pengadilan.
Kan 10 miliar kan cukup besar ya.
Kalau misalnya sebuah perusahaan, apalagi sebenarnya di salah satu pasal itu ada yang mengatakan.
Kalau sampai disalahgunakan itu bisa diputus dari akses.
Kalau bank putus dari akses ini berarti bank itu akan menuju ke arah ya paling tidak rugi ya.
Bahkan bangkrut ya.
Karena itu saya kira penegakan hukum ini yang saya kira perlu segera dilakukan.
Di samping tentu saja perlindungan secara komprehensif terhadap data individu itu.
Kalau dari Ombudsman sudah ada laporan Pak oleh pihak ketiga ini untuk penggunaan data yang disalahgunakan seperti ini?
Secara resmi belum.
Kalau resmi itu artinya kan mereka harus ada kronologi, harus ada data, harus anu gitu.
Meskipun bisa melalui sosial media.
Tetapi komunikasi, pertanyaan itu banyak.
Makanya kami secara inisiatif kami bahkan mendatangi Dukcapil untuk melihat seperti apa sebenarnya.
Dan kami menyimpulkan sementara ini bahwa jual beli pelanggaran ini tidak ada di sisi Dukcapil ini.
Tapi ada di masyarakat.
Bahkan mungkin perusahaan dan seterusnya. Dan inilah yang.
Kalau ini bisa ditegakkan, menurut saya kekhawatiran masyarakat itu akan berkurang.
Kapan Pak tadi Pak Zudan bilang untuk RUU-nya belum juga?
Ya kan sudah dicolek yang belum parah, Pak? Atau?
Belum. Kita menunggu di DPR. Saya kira dengan cepat bisa.
Tapi masih di ini ya, belum dibawa ya, masih di.
Saya terakhir belum tahu, mungkin Mas Anies lebih tahu.
Belum ada dapat update terbaru.
Terakhir ya belum.
Gimana Mas Damar? Seberapa mendesak kemudian ini harus
Kalau mendesaknya mendesak.
Mendesak sekali ya karena memang kasusnya sudah sangat sangat sangat masif.
Tambahan sedikit ya, bahkan untuk mencegah korupsi itu bisa dengan data ini.
Single number itu karena di situ nanti ada kekayaan.
Orang itu penghasilannya berapa, kekayaannya berapa bisa dibandingkan.
Dan itu artinya bisa secara aktif.
Kalau misalnya pejabat ada itu, sebenarnya ini penting sekali.
Apa karena jangan-jangan bisa begitu belum dibawa ke DPR?
Bisa jadi, karena ini benar-benar.
Kalau ini kan polisi ada beberapa lembaga yang diberi akses lengkap ya.
Dalam tanda petik lengkap. Polisi itu pasti dikasih akses semuanya.
Kalau sudah ada yang mencurigakan begitu ya.
Pasti PPATK ya, PPATK juga. Jadi ini memang krusial.
Tanggapi boleh.
Menurut saya kenapa ini penting?
Menurut saya bukan cuma karena praktek jual beli.
Jadi perlindungan data pribadi itu menyangkut satu aspek ekonomi tadi.
Misalnya jual beli tadi. Yang kedua, dia bisa merugikan diri pribadi, keamanan seseorang.
Kita lihat prakteknya itu di 2017 dan dua ribu.
Di mana orang diburu karena data pribadinya diumbar di media sosial.
Kemudian dicari oleh organisasi ya.
Lalu yang ketiga misalnya dia dipakai sebagai profiling politik.
Dan itu digunakan dalam pemilu.
Baik itu pilkada maupun pilpres.
Nah, jadi ini menjadi krusial karena itu.
Kita punya pengalaman buruk sebelumnya.
Dunia juga pernah punya pengalaman buruk dengan Cambridge Analytica.
Punya dampak juga ke Indonesia.
Di mana 1 juta orang Indonesia terikut di expose oleh Cambridge Analytica.
Menurut saya ini saatnya.
Kita punya momentum yang sangat baik.
Draftnya sudah jadi menurut saya.
Informasi yang beredar kan sekarang sudah diedarkan ke kementerian lembaga.
Tapi masih nyangkut di Dukcapil.
Jadi tadi terima kasih Pak Zuldan kalau.
Ini katakan sudah ditandatangan ya.
Dan tinggal didorong ke DPR.
Jadi kita berharap sebetulnya bisa dibahas lah.
Paling tidak sekali dalam DPR yang sekarang.
Itu menandakan nanti dia secara resmi.
Dilanjutkan di periode DPR yang selanjutnya.
Karena dia dimasukkan dalam prioritas prolegnas.
Tapi sampai hari ini belum dibahas.
Sekarang kita perlu dorong semua pihak untuk bisa.
Hanya satu tujuan kita.
Kita mendorong payung perlindungan ini masuk.
Karena dengan payung perlindungan ini tadi.
Jadi hilang keraguan keraguan kepolisian misalnya, Pak.
Yang tadi dikatakan Pak Zulhas.
Sebenarnya dengan mekanisme undang-undang yang ada.
Belum apa sudah mencukupi.
Tapi kan polisi belum bergerak.
Kemudian polisi lebih berani.
Lalu yang kedua.
Ada kejelasan terhadap pihak pihak yang melakukan pelanggaran.
Pihak-pihak itu bisa kita tindak.
Jadi kalau mekanismenya kan sekarang denda.
Denda yang 10 miliar itu bisa diterapkan pada perusahaan aplikasi.
Bisa juga diterapkan pada individu-individu. Tapi
Individunya bisa dipidana begitu ya?
Itu yang mekanisme yang bisa membuat orang jera.
Jadi dari situ masyarakat harapannya apa?
Merasa aman, nyaman, dan kemudian yakin.
Bahwa negara hadir memberikan perlindungan pada privasi data kita.
Ya, Pak Zudan.
Saya nanti setelah jeda ingin mengkonfirmasi.
Apa kemudian yang ingin apa ya?
Ingin dilakukan lebih lanjut begitu.
Agar kemudian memahami data data.
Yang dikumpulkan oleh Dukcapil ini tidak disalahgunakan.
Dan masih tetap terjaga kerahasiaannya.
Dan agar tidak terus jadi sasaran tembak, Pak.
Kalau kasus kasus begini muncul begitu ya?
Kita akan kembali nanti, CNN Indonesia Prime News akan kembali sesaat lagi.
Oke, kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Ya, kita sedikit Mas Damar tadi yang juga kita menarik.
Tadi sebelum kita sesi dialog saya sempat phoner ya.
Mengkonfirmasi dengan salah satu warganet gitu yang.
Yang memang mengungkap ada praktek jual beli data seperti ini.
Di mana memang sepertinya cukup terstruktur begitu.
Ada foto si pengguna data.
Ada KTP-nya, ada KK-nya.
Dan itu jumlahnya jutaan bahkan.
dan dijual lima rupiah
Lima ribu rupiah.
Tapi kemudian itu disalahgunakan untuk meminjam pinjaman online.
Fintech pay later atau kredit kredit yang tadi kita sebut dengan rentenir online itu.
Ini kan bahaya sekali.
Yang kena getahnya yang punya data kita.
Ini gimana nanti kemudian mengkonfirmasi bahwa yang memiliki data sebenarnya itu tidak melakukan hal itu?
Apakah sudah ada salurannya?
Sekarang mungkin ke OJK.

Saya belum ada ya.
Jadi misalnya kejadian di Pontianak kemarin.
Orang melaporkan.
Yang di Kalimantan Barat?
Di Kalimantan Barat.
Dia melaporkan bahwa.
Yang hanya dengan kode nama tertentu dia bisa menemukan datanya itu ya?
Dia harus bayar 8 juta kepada kredit online.
Padahal dia tidak pernah apply.
Nah, itu dia.
Dari mana dapat data-data itu kan?
Itu kan pertanyaannya.
Jadi kita sebenarnya berhadapan dengan organized crime.
Yang baru yang saya bilang tadi future crime.
Dia memanfaatkan celah teknologi ini sebagai sebuah cara untuk bisa menghasilkan uang.
Di saat rame-rame fintech gitu ya.
Financial technology sekarang menawarkan kredit katakanlah 1 juta rupiah pada orang yang baru mendaftar.
Itu celah itu dimanfaatkan.
Mereka kumpulkan data sebanyak mungkin dari macam-macam grup kan tadi salah satu grup.
Misalnya Dream Market Official.
Lalu dia gunakan itu, kalau tembus dia dapat 1 juta.
Jadi dia bayar modalnya kan 5.000.
Dia bayar 5.000 satu data, tapi kalau dia tembus dia dapat 1 juta.
Begitu di approve begitu ya?
Jadi bayangkan keuntungan yang dia dapat.
Jadi kalau organized crime ini tidak dianggap sebagai sebuah bahaya dalam konteks pidana baru.
Maka itu pertanyaan besar.
Makanya orang cemas.
Nah, kalau ini cepat diatasi sebetulnya.
Itu akan cepat padam sebetulnya kecemasan orang ini.
Ini juga apa ya?
Menjadi kebingungan di tengah masyarakat.
Kalau kemudian datanya disalahgunakan terus dia kena imbasnya.
Dan dia tidak tahu apa-apa.
Ini juga yang harus kita pertanyakan, ke mana kemudian mereka bisa mengkonfirmasi.
Bahwa memang mereka tidak menggunakan data mereka untuk aktivitas fintech atau peminjaman online seperti itu.
Di Ombudsman sudah ada ininya, Pak?
Sudah ada apa namanya?
Seperti nomor telepon atau kontak.
tertentu begitu untuk melaporkan hal hal seperti ini?
Jadi kalau di email itu pengaduan@ombudsman.go.id.
Jadi yang penting ngasih tahu adanya.

Jadi silahkan kalau terjadi pemanfaat seperti ini.
Melapor ke ombudsman.
Kalau nanti ini masalahnya adalah pelayan publik.
Tapi kalau misalnya masalah kriminal, kami akan kirim ke polisi.
Jadi saya kira masyarakat memang harus tanggap juga dalam situasi seperti ini.
Kalau terjadi apa-apa.
Misalnya ditelepon orang, dimintai data itu harus benar-benar teliti.
Saya juga pernah akan kena itu ya.
Hal-hal seperti ini.
Apakah benar ketika ditelepon oleh seseorang.
Dimintai data dan lain sebagainya.
Kalau ada hal-hal yang mencurigakan.
Telepon atau lapor ke.
Nanti kami insya Allah akan membantu untuk itu.
Mas Damar, kalau dari sisi teknologi.
Apakah kita bisa mengidentifikasi di awal?
Kalau kita curiga ini.
Data kita ini disalahgunakan.
Apa sudah bisa kita mengantisipasi itu dengan cara cara sederhana begitu?
Cara yang paling sederhana sebetulnya ketika kita mau install aplikasi.
Kalau kaitannya dengan teknologi ya.
Atau kebijakan privasinya.
Kalau di situ dia meminta akses terlalu banyak.
Dari yang seharusnya.
Nah, Term and conditionnya itu yang panjangnya itu minta ampun.
Panjang lalu dia minta akses sebetulnya.
Jadi kalau minta akses macam-macam kan.
Kalau sudah mencurigakan sebenarnya langsung aja uninstall.
Tapi jahatnya aplikasi ini kadang-kadang tidak menyediakan opsi itu.
Kalau tidak memenuhi, tidak bisa melakukan langkah selanjutnya.
Jadi ya harus di delete ya. Oke.
Itu sebelah itu.
Tadi sebetulnya ada data yang menarik.
Lembaga Bantuan Hukum Jakarta tahun kemarin mendaftar paling tidak 3.000 orang.
Terkena kasus tidak pernah daftar.
Tidak pernah melakukan apa-apa.
Tapi kemudian ditagih.
Dan cara penagihannya ini kan ngeri ya.
Jadi bukan cuma sekadar.
Diancam gitu ya.
Jadi menurut saya kalau selagi prosesnya masih seperti sekarang.
Belum ada satu aduan khusus untuk bisa menerima aduan masyarakat.
Dari SafeNet bisa membantu.
Jadi kita bisa lewat aduan aduan@safenet.or.id.
Oke, ini penting ya.
Agar kemudian kita bisa mendetek dari awal.
Bahwa data pribadi kita ini tidak disalahgunakan.
Apa kemudian koordinasi atau apa ya?
Langkah langkah yang bisa kita pastikan.
Bahwa data kita tersimpan baik.
Kerahasiaannya diakses terbatas.
Oleh pihak pihak yang dilakukan MOU kemarin.
Sehingga kemudian Dukcapil ini tidak jadi sasaran tembak terus nih Pak.
Apa kemudian ininya, Pak?
Mas Ferdi, juga Mas Damar, Mas Waidi.
Terima kasih, ini saya mendapatkan banyak masukan.
Pertama, saya selaku pengelola data.
Pengumpul data di masyarakat.
Dan yang menggunakan akses kerjasama.
Itu menjaga betul, berkomitmen penuh menjaga ini.
Kita menggunakan pengamanan yang berlapis.
Ya, baik secara sistem, secara fisik.
Maupun secara regulasi.
Dengan perjanjian kerjasama.
Yang kedua, mari kita bersama-sama membangun ekosistem yang sehat.
Saya tidak bisa sendirian.
Saya perlu bantuan dari Kominfo hari ini.
Untuk men-take down gambar-gambar KTPL.
Gambar-gambar kartu keluarga.
Akte kelahiran yang ada di media massa, maaf, di media sosial.
Saya sudah melapor ke Pak Semi, Pak Dirjen Aptika.
Mas, tolong dong ini di.
Dicek.
Bisa nggak di take down?
Bayangkan kalau kartu keluarga yang ada di media sosial itu di print out.
KTP bisa difoto.
Itu bisa di print out.
Itu akan terjadi proses pemulungan data.
Oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab.
Yang ketiga, ekosistem ini bisa terbangun dengan baik kalau kita kompak.
Pertama, fintech-fintech yang tidak terdata.
Yang menjadi rentenir elektronik itu.
Mari masyarakat jangan sekalipun tertarik ke sana.
Itu luar biasa bahayanya.
Polisi harus segera bertindak.
Jadi kita harus bergerak bersama-sama ini, Mas.
Kita tangani bersama.
Kalau perlu kita buat desk bersama.
Desk penanganan terhadap pelanggaran rahasia data pribadi ini.
Kami akan dukung penuh.
Jadi kalau ada orang yang ingin melaporkan, kami akan bantu.
Besok kami berkoordinasi dengan Bareskrim untuk melakukan pendalaman-pendalaman ini.
terima kasih pak zahidi
Terima kasih Pak Zudan.
Sudah bergabung bersama kita malam ini.
Juga Pak Suwadi dan Mas Damar.
Kita berharap memang dari kita dulu bahwa kita harus meningkatkan awareness kita.
Bahwa tidak asal untuk meng input data data yang sifatnya pribadi.
Untuk keperluan keperluan yang tidak terlalu penting.
Yang tanpa kita sadari kita juga kadang juga ikut terlibat di sana.
Nah, ini penting dan juga pemerintah. Sedikit ya.
Saya kira masyarakat juga jangan takut untuk memberi data kepada pemerintah.
Karena ini berkaitan dengan pelayanan publik.
Jadi dengan adanya KTP mereka dapat KJS, dapat pendidikan, dapat apa gitu.
Tetapi memang harus hati hati ketika orang lain meminta itu.
Jangan sampai riuh ini membuat masyarakat menjadi takut.
Jadi itu tugas pemerintah dan hak warga negara.
Bukan berarti ini juga kemudian kepentingan kepentingan yang untuk masyarakat luas ini juga akhirnya menjadi apatis.
Begitu ya Pak.
Karena ketakutan data ini akan disebarluaskan.
Oke, terima kasih kita untuk diskusi kita malam ini.
CNN Indonesia Prime News masih akan kembali dengan informasi lainnya.
Tetap bersama kami.